Pimpinan Komisi 8 DPR yang membidangi agama merasa rencana Menteri Agama untuk mengatur cara berpakaian warga.
Seperti cadar ataupun celana cingkrang terlalu berlebihan dan tidak perlu.
Menurut Ketua Komisi 8 DPR Yandri Susanto, ada banyak hal lain yang seharusnya jadi domain pekerjaan Menteri Agama.
Sementara intelektual muda NU Guntur Romli mendukung langkah pemerintah untuk melarang penggunaan cadar di instansi pemerintah.
Untuk alasan keamanan dan kenyamanan.
Menurut saya Pak Fahrurrazi ini terlalu dangkal, terlalu terburu-buru.
Kalau cara berpakaian orang aja harus diatur. Harus dilarang, harus dibasmi.
Nah, menurut saya itu terlalu jauh lah.
Dan mereka kan ada keyakinan masing-masing. Kenapa mereka pakai celana cingkrang?
Kan ada juga misalkan hadisnya kalau sholat harus kelihatan mata kaki.
Ya terserah, itu hak masing-masing. Janganlah sampai negara atau seorang menteri agama.
Hal-hal yang tidak terlalu mestinya dicampuri, dicampuri.
Sementara urusan Kementerian Agama itu, saya khawatir Pak Fahrurrazi ini nggak ngerti tupoksi Kementerian Agama.
Bagaimana masalah haji yang belum selesai-selesai hari ini, bagaimana pemondokan, bagaimana umroh.
Bagaimana kesejahteraan pesantren, bagaimana toleransi umat beragama.
Saya kira kalaupun mau memberantas radikalisme, ya jangan dilihat hal-hal yang sifatnya visualisasi dong.
Masalah pakaian, masalah jenggot, masalah cadar, jangan.
Tapi apa akar masalah kalau orang berpotensi?
Untuk melakukan radikal.
Nah, itu loh, Mas Budi.
Jadi dikaji dulu sehingga nanti dari kajian itu kita bisa merumuskan bagaimana cara mengatasinya.
Begitu Mas Budi. Baik.
Radikalisme itu jangan dijadikan sebagai stigma.
Stigma politik apalagi sebagai tuduhan kepada kelompok agama tertentu, yaitu misalnya Islam ya.
Tapi kalau saya melihat bahwa perang terhadap radikalisme di sini kan tidak dikaitkan dengan persoalan kepada agama tertentu.
Soal pakaian itu kan terkait juga dengan soal seragam.
PNS itu ada seragam, kemudian di situ juga ada aturan ya.
Bahwa dalam seragam itu tidak boleh menggunakan niqab, gitu ya, menggunakan cadar.
Kemudian ukuran celana itu juga jelas, ya silakan.
Misalnya kan tidak mungkin ada orang NU pengen pakai sarung ke kantor.
Dengan alasan itu budaya kami.
Kenapa? Karena itu adalah aturan seragam ASN. Ya.
Ada orang NU anggota DPR pengen pakai seragam ke anggota DPR, apa, ke gedung DPR.
Kenapa? Karena di situ ada seragam.
Jadi ini libatkan bahwa ini juga ada.
Persoalan di situ ada aturan ketaatan kepada seragam-seragam yang sudah berlaku.
Dan kemungkinan juga saya melihat bahwa salah satu ciri-ciri ya, katakanlah yang terkait dengan radikalisme itu.
Yaitu mereka yang ingin memaksakan ya.
Memaksakan keyakinan pribadinya dan masuk ke dalam ruang publik.
Nah, ini contoh radikalisme.
Orang menganggap bahwa niqab itu wajib, katakanlah ya, menurut dia.
Kemudian dia memaksa dengan keyakinan itu masuk ke dalam ruang publik.
jadi kebijakan ini
jadi kebijakan ini
Menurut Anda wajar sekali dalam iklim demokrasi.
Saya bilang itu bicara soal seragam, soal keseragaman, soal peraturan kepada ASN, itu saya lihat wajar.
Karena orang NU pun nggak bisa pakai sarung ya ke kantor ataupun ke kantor DPR. Itu menurut saya.
Tetapi tidak mungkin Menteri Agama itu mengurusi di luar kantor ya.
Itu jelas, itu sudah.
Kalau kamu nanti mau pakai cingkrang, mau pakai sampai lutut, sampai itu terserah. Itu.
Tapi ketika di kantor ada aturan, kemudian.
Saya juga merasa nggak nyaman kalau misalnya dihadapi atau dilayani misalnya ada perempuan.
Yang pakai cadar.
Ini perempuan apa laki-laki?
Kan ada di internet.
Ada orang pakai cadar setelah dibuka ternyata kumisan dan jenggotan gitu.
Jadi ini bicara soal aturan di kantor soal ASN.
Di luar itu boleh saja. Boleh saja.
Saya akan ikut menentang ya kalau ada aturan Menteri Agama yang mencoba mengatur privat seseorang soal pakaian di luar kantor.